Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang terhormat Direktur Utama Perum Bulog Komjen Pol Purnawirawan Dr. Andes Budi Waseso SH.
Yang terhormat PJ Gubernur Banten, Dr. Al-Muktabar, MSc.
Yang kami hormati Wakapolda Banten beserta pejabat utama Polda Banten dan Kapolres jajaran.
Dan seluruh rekan-rekan yang berbahagia.
Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat dan hidayahnya.
Kita bisa berkumpul dalam acara press conference Polda Banten atas ungkap perkara oleh Satgas Pangan Ditreskrimsus Polda Banten.
Hadirin yang kami hormati, mengawali acara ini, mari kita dengarkan bersama siaran pers yang akan disampaikan oleh Bapak Kabid Humas Polda Banten.
Yang kami hormati.
Bapak Kombes Pol Didik, kami silahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kebajikan. Yang terhormat Direktur Utama Perum Bulog Komjen Pol Purnawirawan Budi Waseso, yang terhormat PJ Gubernur Banten, yang terhormat Bapak Kapolda Banten, yang kami hormati Bapak Kapolda Banten, pejabat utama Polda Banten, dan pejabat utama Perum Bulog, serta rekan-rekan media yang berbahagia.
Pada hari Jumat 10 Februari 2023 kita akan melaksanakan press conference ungkap kasus Satgas Pangan Polda Banten.
Hal ini tidak lain tidak bukan adalah menindaklanjuti inspeksi yang dilakukan Direktur Utama Perum Bulog, Komjen Pol Purnawirawan Budi Waseso.
Beberapa waktu lalu di gudang Pasar Induk Beras Cipinang, Jakarta Timur yang menemukan praktek kecurangan dengan mencampur beras dan memindahkan beras Bulog ke merek yang lain.
Hal ini kemudian menjadi atensi Bapak Kapolda Banten untuk menurunkan Satgas Pangan yang selanjutnya bergerak cepat dengan mengungkap kasus tindak pidana perlindungan konsumen.
Dan persaingan dagang dengan cara mengemas ulang atau repacking beras Bulog menjadi kemasan merek lain.
Dalam perkara ini, Satgas Pangan Polda Banten menangkap 7 tersangka, yaitu HS 36 tahun, kemudian AL 58 tahun, kemudian BR 31 tahun, FR 42 tahun, kemudian HM 66 tahun, kemudian ID 30 tahun.
Dari 7 tersangka ini ada 5 tempat, mulai dari Lebak, kemudian Cilegon, Serang Kabupaten, kemudian Serang Kota, dan
Terakhir dilaksanakan di Pandeglang.
Adapun barang bukti yang berhasil disita yaitu 350 ton beras Bulog yang sudah direpacking maupun yang belum, kemudian 5 timbangan digital, kemudian 6 mesin jahit.
Kemudian 8.000 karung bekas beras Bulog, kemudian 10.000 karung beras premium berbagai merek dapat kita lihat atau kita saksikan bersama di depan.
Ada merek Dewi Sri.
Kemudian ada Rojolele, ada Badak, kemudian SB, ada merek yang lainnya.
Kemudian 10.000 karung bekas premium, kemudian dan 50 bundel atau bendel nota penjualan surat dan DO.
Adapun motif yaitu untuk mencari keuntungan pribadi.
Modus dalam perkara ini yaitu repacking beras Bulog menjadi beras premium dengan berbagai merek sudah kami sampaikan awal tadi.
Beras Bulog berbagai ataupun dengan beras lokal, kemudian menjual beras di atas harga eceran tertinggi.
Kemudian memanipulasi DO dari distributor maupun dari mitra Bulog. Kemudian masuk ke tempat penggilingan padi seolah-olah menjadi merek pribadi.
Kemudian monopoli sistem dagang, pemilik RPK juga sebagai downline Bulog.
Akibat perbuatannya, maka tersangka dijerat dengan
Yang pertama adalah pasal 62 ayat 1 juncto pasal 8 ayat 1 huruf A dan D Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1999 tentang perlindungan konsumen dengan ancaman pidana paling lama 5 tahun atau denda paling banyak 2 miliar rupiah.
Dengan pasal 382 bis KUHP juncto pasal 55 ayat 1 ke 1 dan atau pasal 55 KUHP dengan pidana paling lama.

Kami hormati. Selanjutnya.
Sambutan Direktur Utama Perum Bulog kepada yang terhormat.
Hormat Komjen Pol Purnawirawan Dr. Andes Budi Waseso SH.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera kita sekalian.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Bapak, saudara sekalian saya hormati, khususnya yang saya hormati Pak Kapolda Banten.
Bapak Kapolda dan seluruh jajaran Polda Banten, Pak PJ Gubernur yang saya hormati.
Terkhusus lagi pada teman-teman wartawan sekalian yang hadir pada kesempatan ini.
Saya rasa terima kasih pada jajaran Polri, khususnya di Polda Banten.
Yang menindaklanjuti.
Dari kegiatan pengawasan.
Terhadap penyaluran beras.
Ini seperti yang saya lakukan pada saat awal saya melakukan kegiatan pendistribusian beras oleh Bulog untuk intervensi pasar.
Karena harga beras mahal, ya, bahkan sampai 12.000.
Sehingga kita tugas Bulog adalah.
Harus melaksanakan operasi pasar.
Untuk intervensi supaya harganya jadi murah.
Dan ini kalau tidak akan juga menyumbang inflasi yang tinggi.
Ini yang menjadi perhatian Bapak Presiden pada saat awal-awal di bulan Agustus ya sampai bulan Desember tahun lalu.
kita harus melakukan operasi pasar
Untuk memenuhi kekurangan dari cadangan beras pemerintah.
Harus mengimpor sebanyak 500 ribu ton.
Barang ini sekarang sudah ada di Bulog dan sudah kita distribusikan untuk operasi pasar.
Seperti yang lalu saya sampaikan pada teman-teman wartawan.
Bahwa Bulog itu mendatangkan beras yang kali.
Ini.
Memang kualitas nomor satu.
Yaitu beras premium dari beberapa negara.
Namun demikian, sekarang setelah tiba di Indonesia, ada di gudang Bulog.
Kita mendiskusikannya dengan harga pemerintah.
Sudah banyak yang kita turunkan.
Hanya pada akhirnya.
Tidak menurunkan harga, tidak mempengaruhi harga beras di lapangan.
Presiden juga menyampaikan beras kenapa masih mahal.
Tetap bertahan dengan harga mahal.
Dan rata-rata harganya harga premium semua.
Sebagai naluri saya.
Mantan polisi ya.
Itu kenapa pada saat itu saya.
Saya melakukan sidak dadakan.
Yang tidak direncanakan tempatnya.
Sehingga saya menemukan pelanggaran-pelanggaran itu.
Seperti yang persis hari ini ditemukan oleh.
Dirkrimsus Polda Banten.
Bagaimana mungkin beras dari Bulog?
Mereka beli 8.300.
Langsung diganti bajunya.
Dia jual dengan pasar premium.
Ya rata-rata 12.000.
Ya masyarakat akan.
Bisa membelinya harganya 12.000.
Di sisi lain memang pengusahanya ini.
Dapat untung yang luar biasa.
Dia tidak mempertimbangkan.
Tidak mempertimbangkan kemampuan masyarakat membeli.
Mereka hanya mencari keuntungan.
Ya, pure keuntungan.
Dan memanfaatkan operasi beras Bulog ini.
Yang kita laksanakan masif ini.
Justru dimanfaatkan untuk.
Mereka mencari keuntungan setinggi-tingginya.
Dan alhamdulillah saya bilang kalau.
Kejahatan atau pelanggaran cepat atau lambat pasti terungkap.
Hari ini sudah mulai diungkap.
Bahkan ini juga.
Polda atau jajaran Polri.
Khususnya Satgas Pangan.
Tidak hanya Dian saja hari ini.
Akan terus dikembangkan.
Di seluruh Indonesia.
Ya, karena saya mendatangkan beras-beras impor ini.
Saya drop di 12 titik.
Provinsi yang membutuhkan.
Memang betul-betul membutuhkan beras ini.
Kalau tidak diawasi.
Dalam arti kata tidak akan berpengaruh terhadap masalah harga.
Dan kita sampai nanti masa panen yang diperkirakan Maret.
Maka harga akan tetap tinggi.
Ini sudah kita lakukan terus-menerus.
Kemarin kita sidak sudah ditemukan sebenarnya.
Saya akan sampaikan pada teman-teman wartawan.
Pasti akan ditindaklanjuti oleh pihak kepolisian.
Hari ini terbukti, kawan-kawan.
Dan pengawasan tidak hanya di Banten.
Karena saya sudah mendengar.
Ya, ini sedang dilakukan terus pendalaman oleh jajaran kepolisian.
Bahkan beras dari Cipinang.
Itu bisa hari ini bisa jalan sampai Atambua.
Dan itu dijual dengan harga yang sangat mahal.
Ada indikasi bahwa beras ini akan diselundupkan ke Timor Leste.
Berarti negara ini berusaha memenuhi kebutuhan masyarakatnya.
Tapi ada oknum yang memanfaatkan.
Yang melakukan ini justru akan dikeluarkan dari Indonesia.
Nah, ini biar nanti yang akan dalami dari pihak kepolisian.
Oleh sebab itu,
Kita tidak pernah lelah, tidak pernah berhenti.
Karena ini tugas dan tanggung jawab kita bersama.
Baik dari kepala daerah.
Khususnya di kepolisian.
Saya termasuk dari Bulog yang mendistribusikan ini.
Dengan harapan ini semua bisa bermanfaat buat masyarakat kita secara menyeluruh.
Ya, karena memang belum ada panen.
Kebutuhan kita masih kurang.
Sehingga ini upaya pemerintah.
Sekali lagi saya juga terima kasih kepada seluruh jajaran Polda Banten.
Di bawah pimpinan Pak Kapolda tentunya.
Yang terus semangat untuk ikut membantu pemerintah.
Dalam mengendalikan atau mengawasi penyaluran daripada beras pemerintah.
Saya juga tadi bicara dengan Pak Gubernur ini.
Saya bilang memang harus ada dari pengalaman pembelajaran ini.
Kita harus mulai mengatur.
Bagaimana kita melakukan pengawasan.
Secara menyeluruh terhadap pangan.
Kalau tidak, seperti ini akan berulang.
Inilah yang perlu saya sampaikan pada kesempatan ini.
Sebenarnya ini secara teknis, nanti kalau secara teknis ini di kepolisian.
Saya hanya menyampaikan.
Permasalahan ini dengan pembuktian sekarang.
Bahwa apa yang saya sampaikan ini terbukti hari ini.
Jadi ini akan diurut sama kepolisian.
Jangan pasti saya yakin diurut oleh kepolisian sampai nanti sumbernya dari mana.
Di mana dimulainya terjadinya pelanggaran ini, kejadian ini.
Pasti akan diurut terus.
Kalau pemikiran saya.
Memang ini kalau soal pangan kita tidak boleh main-main.
Dalam penindakan, walaupun tadi ancaman hukum secara undang-undang.
Masih relatif ringan.
Tapi dampak ini sebenarnya berat.
Harusnya hukumannya menurut saya.
Karena ini masalah kehidupan.
Masalah perut masyarakat.
Nah, ini juga harus kita sikapi.
Karena menurut saya kalau ini didalami dan ini.
Memang ada unsur kesengajaan dan ini merupakan.
Wujud kegiatan mafia yang tujuannya kepada negara, ancamannya.
Ini bisa dikenakan undang-undang subversi.
Nah, nanti kita lihat saja dalam prosesnya. Ya.
Tapi ini langkah awal dari penindakan hukum.
Yang dilakukan oleh jajaran kepolisian khususnya Polda Banten.
Saya kira itu teman-teman untuk awal daripada yang saya sampaikan.
Kalau mungkin nanti ada pertanyaan, kalau secara umum boleh pada saya.
Tapi nanti secara khusus Pak Kapolda dengan jajarannya khususnya Dirkrimsus nanti yang menangani ini.
Saya kira ini, terima kasih.
Wabillahi taufiq.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang ngatur siapa nih? Mungkin Humas? Oke.
terima kasih bapak
Media bagi yang bertanya tadi sesuai dengan arahan beliau, silakan.
Mungkin ada pertanyaan?
Ya, salah satu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Izin bertanya, tadi sempat dikatakan.
Dari mana dulu, dari mana?
Yandi dari liputan6.com.
Tadi sempat dikatakan bahwa panen raya itu jatuh di bulan Maret.
Artinya kan sekarang Februari sampai Maret nanti, ya yang Bapak katakan bahwa harga kemungkinan pasti masih tetap tinggi.
Lalu solusinya tadi kan impor ke Indonesia. Nah,
Solusi untuk menekan harga beras selain impor itu apa? Itu pertama.
Kedua, kalau nggak salah harga.
Impor yang masuk ke Indonesia baru setengahnya.
Lalu sisanya kapan akan masuk lagi ke Indonesia?
Mungkin itu aja Pak, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Menekan daripada apa?
Ibaratnya kelangkaan ini memang salah satunya adalah supaya kita jaga impor, yaitu produksi.
Ya, produksi beras kita yang harus ditingkatkan.
Sekali lagi saya sampaikan bahwa kita tidak usah saling menyalahkan.
Ya, tapi ayo kita bekerja bagaimana kita meningkatkan produksi itu.
Ya, khususnya produksi pertanian padi.
Ya, untuk menghasilkan beras.
Lahan kita subur dan pasti bisa.
Tapi ini satu kendalanya karena masalah cuaca.
Ya, kondisi alam.
Ya, anomali cuaca kemarin.
Belum lagi ada bencana-bencana alam di beberapa wilayah produksi beras.
Sehingga otomatis itu akan berdampak kepada.
Kuantitas dari produksinya.
Ya, atau jumlahnya.
Maka kalau kita bicara hukum ekonomi,
Di mana tuh harga meningkat, pasti suplainya kurang.
Kan kalau demandnya sama tetap.
Di mana suplainya kurang, ya pasti harga naik.
Yang berikutnya, kita supaya juga tidak ibaratnya melihat kerawanan pangan itu.
Hanya dari sudut pandang beras.
Karena pangan kita itu ada jagung, singkong, ya.
Ubi-ubian, wortel, kentang, yang lain-lainnya.
Sagu untuk Indonesia bagian timur.
Dan itu kekuatan pangan kita juga.
Tapi karena sekarang kita sudah mengukurnya kebutuhan pangan pokok itu ada beras.
Maka mau nggak mau memang ukurannya beras.
Di sini juga yang dilihat, dipantau oleh BPS juga masalahnya adalah beras.
Karena kebutuhan yang mendasar, maka beras ini akan menyumbang inflasi.
Baik itu menyumbang untuk menekan inflasi atau menyumbang meningkatnya inflasi.
Bila mana harganya tinggi, maka ini menyumbang tingginya inflasi.
Saya tadi.
Cerita ya sama Pak PJ Gubernur dengan jajaran Polda.
Banten. Kalau Bulog ditugaskan import atau C.
Tidak menyerap beras premium atau CBP itu kualitasnya premium, tidak.
Ya, secara undang-undang itu aturannya adalah medium.
Nah, timbullah pertanyaan, kenapa yang didatangkan premium?
Karena apa? Rekan-rekan sekalian, pada saat itu kita sudah emergensi.
Perintah import ini 19 Desember.
Dan banyak prosedur yang harus kita lakukan atau kita jalankan.
Ditambah lagi kondisinya sudah mau libur Natal Tahun Baru.
Di mana negara-negara itu termasuk angkutannya sudah pada libur.
Plus tambah lagi.
Pada saat itu cuacanya tidak mendukung.
Sehingga sudah banyak ada keterlambatan lagi.
Maka target saya dulu, perintah Presiden Desember itu harus sudah masuk semua.
Ya, karena cuacanya seperti itu.
Saya sekarang bilang sisanya yang kemarin akhirnya hanya bisa 170-an ribu dari.
Yang masuk.
Sisanya 300 lebih.
Kita alokasikan untuk tahun 2023 ini Januari Februari.
Saya membatasi sampai tanggal 15 Februari.
Supaya tidak bertabrakan dengan masa panen.
Ini sekarang masih ada sebagian yang belum tiba.
Karena tadi keterlambatan angkutan kadang libur Natal tahun baru, cuaca, ya, dan prosedur.
Karena mendatangkan ini itu harus ada neraca pangan.
Neraca pangannya harus kita urus.
Jadi ini penting.
Belum lagi kemarin kita mau bongkar keterlambatannya di pelabuhan cuaca.
Kalau di kanan ini pakai palkah di kapal.
Begitu kita mau bongkar harus cuaca clear.
Kalau enggak ini kehujanan bermasalah nih beras.
Jadi banyak kendalanya.
Tapi insya Allah Februari pertengahan ini semua sudah masuk.
Seperti saya sampaikan.
Saya dapat penugasan dari negara.
Untuk menyimpan CBP tahun 2023 ini.
Di mana nanti penyerapannya semua itu dari produksi dalam negeri.
Panen raya yang kita prediksi adalah.
Mulai masuk bulan Maret.
Yang akan kita lakukan.
Kembali ya rekan-rekan.
Ini tergantung juga kepada produksi kita sendiri.
Tergantung juga dengan cuaca alam kita.
Tergantung juga bagaimana peran pemerintah dalam hal ini Bulog termasuk.
Kementerian bagian Pangan untuk ikut membantu menanggulangi atau menangani kasus.
Masalah bukan kasus ya.
Masalah produksi panen ini.
Jangan sampai nanti pas panen raya harganya jatuh.
Begitu masa paceklik harganya tinggi.
Nah, ini juga sudah kita kerjasamakan, termasuk di BUMN ada klaster pangan yang ikut menangani ini.
Import 500 ribu ton yang kemarin.
Itu cukup sudah sampai di situ.
Tidak perlu lagi ada impor.
Ya, karena Bulog untuk CPP-nya.
Sudah hampir 5 tahun.
Kita tidak impor.
Bangsa sebutir pun tidak.
Hanya karena kemarin situasinya seperti itu.
Akhirnya kita impor.
Ya, dan itu juga hasil.
Bukan inisiatifnya Bulog.
Bukan juga keinginannya Bulog.
Pemerintah juga tidak menginginkan untuk impor.
Yang memaksa untuk.
Atau ketahanan pangan itu kita harus mendatangkan.
Seperti halnya kita kedelai.
Ya, kedelai ini kebutuhannya.
300 sampai 400 ribu ton.
Jadi mayoritas masih impor.
Ya, demikian juga yang lain-lainnya.
Ya, mudah-mudahan ke depan.
Kita bisa swasembada.
Ya, menuju ke kedaulatan pangan kita.
Ini kan harapan.
Boleh, kita harapan harus selalu positif ya.
Saya kira itu ya, teman-teman.
Silakan, ada lagi?
Terima kasih, Bapak.
Terima kasih, Bapak.
Mohon izin rekan-rekan sekalian.
Mungkin nanti ada kegiatan yang lain ya.
Karena Bapak ada kegiatan yang saat ini sedang ditunggu.
Terima kasih, Bapak.
Ini jadi modal kami.
Jadi semangat kami.
Di bawah kepemimpinan Bapak Kapolda Banten.
Mohon doa restunya.
Mudah-mudahan kami dapat mengungkap yang lebih besar lagi.
Bapak Direktur Utama.
Beserta atau didampingi Bapak Kapolda.
Dan PJ Gubernur.
Berkenan meninjau barang bukti.